Cerita sama Mas.
tintan tuh emang
Ini Bibi bawain biskuit sama jus kesukaan.
Taruh aja di situ.
Hari ini ada PR nggak?
Kayaknya ada di MTK.
Ambilin buku PR aku dong, MTK.
Kakak akan bantuin kamu.
Tapi kamu yang akan menyelesaikannya.
Eh, kok harus aku sih?
Kan kakak dibayar.
Ya berarti kakak dong yang nyelesain.
Ya udah, kalau kakak nggak mau,
Aku tinggal ngaduin.
Ke Oma.
Terus ganti guru les yang lain.
Ya udah kalau gitu.
Kakak akan bantuin kamu.
Kamu yang nulis jawabannya ya.
Tuh.
Tuh kan.
Intan masih belum bisa nulis.
Masih sakit jarinya kan?
Biar Om yang bantuin tulis.
Intan yang nyebutin jawabannya.
Ya kok tapi-tapi ya gak apa-apa.
Kan bukan Om yang ngerjain.
Kan yang ngerjain Intan juga.
Om bantuin nulis ya. Intan sebutin ya.
Ditambah 2 sama dengan
Ditambah 2, 8.
Wah, pinter kamu.
Nomor 10, sebentar kakak hitungin dulu.
Cepet dong, jangan kelamaan.
Iya, sebentar ya sayang ya.
Ini.
Oke, sini kakak cek dulu.
Ngapain sih pakai dicek-cek segala?
Emang kakak pikir aku nggak bisa nulis gitu pakai dicek?
Ngapain lagi di sini?
Udah sana pulang.
Yaudah, sini kakak beresin dulu.
Udah selesai ya.
Sampai besok ya.
Nah, sekarang Intan periksa, bener nggak nih?
Nah, yang ini salah nih, Om.
Harusnya kan 1.
Oh, ini sih.
Om cuman kurang ini aja nih atasnya nih.
Nah, bener kan?
ada satu senyawa yang sangat meng finishing namanya

Selamat ulang tahun, Naura.
Selama ini mama gak ada buat kamu.
Mama gak bisa ngeliat pertumbuhanmu sampai kamu sebesar sekarang.
Tapi itu bukan keinginan Mama.
Papa kamu yang membuat kita terpisah.
Kok mati sih?
Saya mau ngucapin selamat ulang tahun sama anak saya, Naura.
Maaf salah sambung.
Cerita sama Mas.